Good morning, informasi pagi ini kita awali dari berita duka meninggalnya Ibunda Aa Gym.
Kabar duka ini pertama kali disampaikan Aa Gym di akun Twitter miliknya.
Dalam cuitannya, Aa Gym selain mengabarkan kepergian ibunda,
Juga memohon doa untuk mendiang Ibu Yeti Rahayati.
Beliau meninggal di Rumah Sakit Hasan Sadikin pada Minggu pagi sekitar pukul 5 waktu Indonesia Barat.
Rumah duka yang berlokasi di kawasan KPAD Gerlong, Kota Bandung pun mulai dipenuhi karangan bunga ucapan bela sungkawa.
Setelah disalatkan di Masjid At-Taqwa KPAD, jenazah dikebumikan di Komplek Eko Pesantren milik Darut Tauhid.
Aa Gym tak menghadiri pemakaman sang ibunda karena tengah menjalankan ibadah umroh di Tanah Suci.
Orang tua Aa Gym, orang tua saya, orang tua adik meninggal dunia tadi pagi jam 5, jam 5 subuh.
Dan mudah-mudahan diterima amal solehnya, ya, jadi ahli surga, dan mohon dimaafkan segala kekurangan kesalahannya.
Itu saja, dan semua informasinya Agim juga tadi berada di Mekah sudah menyampaikan.
Mendengar kabar duka kepergian Ibunda Aa Gym, sejumlah tokoh dan selebritas tanah air menyampaikan bela sungkawa.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Mengunggah ucapan bela sungkawa dan doa di akun Twitter mereka.
Sementara beberapa artis seperti Teuku Wisnu dan Arie Untung ikut mendoakan melalui unggahan di akun Instagram mereka.
Yang mendapat tanggapan positif dari warganet.